Peringatan Hari Buruh tahun ini penuh dengan aroma politik menjelang pemilihan presiden tahun depan.
Suara buruh terbelah, sedang isu tenaga kerja asing menjadi salah satu pertimbangan buruh memilih capres selain Joko Widodo.
Di tengah tuntutan buruh yang tak banyak berubah dari tahun ke tahun,
Sejumlah serikat buruh menyatakan penolakan terhadap Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
Walau ada yang menyatakan setuju dengan catatan atas sejumlah poin dalam Perpres.
Ada pula serikat yang menolak perpres tersebut.
Mereka mendesak Presiden Joko Widodo untuk mencabut perpres tersebut.
jika ekonomi sedang turun pertumbuhan ekonomi yang dua digit sekarang hanya sekitar tujuh persen delapan pers segala macam
Cina hari ini kita lihat juga ekonomi sedang turun, pertumbuhan ekonomi yang dua digit sekarang hanya sekitar 7%, 8% segala macam. Jadi kita tidak ingin menjadi bumper dari problem ekonomi.
Dengan kata lain, menurut Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI Said Iqbal,
Perpres yang ditandatangani Jokowi pada 26 Maret silam tidak berpihak pada tenaga kerja Indonesia.
Peraturan ini juga memudahkan masuknya pekerja asing tanpa keterampilan atau buruh kasar seperti dikutip cnnindonesia.
Pengamat politik dari Universitas Negeri Jakarta Ubedilah Badrun menyebut Presiden Jokowi kurang cermat.
Dalam menerbitkan Perpres nomor 20 tahun 2019 jelang Pilpres 2024.
Keputusan ini menurutnya akan menurunkan elektabilitas Jokowi.
Adapun menjelang pemilu, suara buruh tetap pecah.
Sejumlah serikat buruh juga ada yang menyatakan akan mendeklarasikan dukungan bagi Joko Widodo.
Sedangkan sebagian lainnya menyatakan dukungan bagi Prabowo Subianto.
Isu tenaga kerja asing menjadi salah satu pertimbangan utama.
Pendukung Prabowo.
Capres pilihan buruh adalah melalui mekanisme panjang.
Setelah kami melihat 4 tahun terakhir ini, Pak Jokowi tidak berpihak pada kaum buruh.
Sehingga kaum buruh membutuhkan pemimpin baru Indonesia.
Membutuhkan presiden baru Indonesia, yaitu Bapak Prabowo Subianto.
Yang berani menandatangani kontrak politik pada KSP dan kaum buruh.
Jadi ini nggak ada unsur politik, inilah momentum buat kaum buruh.
Untuk menyampaikan kepada seluruh rakyat Indonesia bahwasannya selama ini Pak Jokowi gagal.
Mensejahterakan kaum buruh dan sehingga butuh presiden baru untuk mensejahterakan kaum buruh.
Untuk Indonesia yang lebih baik.
Pengamat politik dari Universitas Paramadina Henry Satrio menilai wajar.
Jika buruh memberikan dukungan terbuka terhadap salah satu calon presiden.
Meski suara dari golongan buruh cukup besar.
Hal itu tidak memberikan jaminan kemenangan bagi calon presiden yang didukung.
Senada, Direktur Populi Center Usep S. Ahyar.
Mengatakan suara buruh bisa menambah perolehan suara meski tidak cukup signifikan.
Suara buruh tidak bulat karena ada perbedaan pandangan politik di masing-masing organisasi.
Menurut data Badan Pusat Statistik,
Jumlah Angkatan Kerja Indonesia pada Februari 2017 sebanyak 131,55 juta.
Sedangkan penduduk pekerjanya mencapai 124,54 juta.
Jumlah ini naik sebanyak 6,13 juta orang dibanding pada semester sebelumnya.
Berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Peringatan Hari Buruh Internasional atau May Day tahun ini syarat dengan warna dukung-mendukung tokoh tertentu.
Jelang pemilihan presiden tahun depan.
Ke mana suara para buruh atau pekerja pada Pilpres 2019 dan solidkah suara mereka memenangkan capres tertentu?
Kami membahasnya malam hari ini dengan Obon Tabroni.
Yang merupakan bidang politik dari KSPI.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Timbul Siregar, jurubicara KRPI.
selamat malam mas
Kemudian sudah bergabung juga Ubedillah Badrun,
Selamat malam, Mas Indra.
Terima kasih sudah hadir.
Saya yang tertarik dulu untuk menyoroti yang di Istora dari KSPI ya. Kalau
Timbul dari KRPI yang datang ke istana.
Kalau KSPI kan secara jelas tadi terlihat dengan semangat yang menggebu-gebu begitu.
Mendeklarasikan dukungan kepada Prabowo Subianto.
Walaupun ada syaratnya, Kang Ube.
Sarannya tadi salah satunya Menteri Tenaga Kerja ya.
Tapi sebelum ke sana saya ingin tanya.
Ada permintaan, bahkan klaim begitu.
Kalau tidak salah 10 juta suara untuk Prabowo.
Gimana hitung hitungannya 10 juta suara?
Pertama ini proses panjang.
Dimulai ketika Presiden Jokowi menjadi presiden.
Kita berharap ada perubahan di pemerintahan.
Muncul paket kebijakan ekonomi.
Ada beberapa paket kebijakan ekonomi.
Kok yang diuntungkan itu pengusaha.
Awalnya paket kebijakan ekonomi tentang tax amnesty.
Kemudian paket ekonomi tentang tax holiday dan yang lain-lain.
Sehingga muncul loss dari semua paket ekonomi.
Untuk buruhnya ini mana?
Sampai muncul salah satunya adalah peraturan pemerintah 78.
Yang ketika kita bicara upah.
Sejak zaman Soeharto bahkan.
Yang kita anggap rejimnya dulu anti serikat.
Kenaikan upah itu selalu ada mekanisme berunding.
Ada mekanisme berunding dalam dewan pengupahan.
Tapi mekanisme sekarang bukan tidak ada.
Ada memang dewan pengupahan.
tapi dengan penetapan angka yang langsung diplot oleh pemerintah
Yang langsung diplot oleh pemerintah.
Yaitu inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Sehingga muncul masalah baru.
Di mana sekarang katakanlah kita bicara.
Ring satunya DKI Bekasi dengan rata-rata 4 juta.
Kemudian di Semarang dengan rata-rata 2 juta.
Sementara di Semarang dan wilayah-wilayah lain.
Dengan kenaikan hanya 2 juta.
Jenjang upah ini akan masalah.
Persoalan persoalan seperti itu bukannya terjadi di setiap rezim pemerintahan.
Walaupun jenis persoalannya berbeda.
Tapi persoalan persoalan sama.
Tapi kan tidak ditutup jalan bagi para buruh.
Untuk kemudian tidak berbuat apa apa.
Apa yang membedakan persoalan dengan
Yang pertama secara prinsip tadi.
Prinsip dalam penetapan upah.
Sejak zaman Soeharto bahkan, Soeharto, Habibie segala macam.
Mekanisme tripartit itu betul-betul ketika berunding tentang kenaikan upah.
Kemudian dan sekarang dengan angka yang ditentukan oleh pemerintah.
Maka mekanisme berunding memang ada.
Tapi tidak akan ada makna.
Kemudian setelah itu kita lihat juga ya mungkin ada persoalan persoalan lain.
Sampai muncul terakhir.
Apa terakhir yaitu tentang tenaga kerja asing.
Yang di bawah kondisinya.
Kebetulan saya di Cikarang yang begitu tahu tentang kondisi ini.
Ini marak di mana-mana.
Tenaga kerja asingnya.
Tenaga kerja asing yang marak.
yang memang dalam peta katanya ini
tenaga kerja asing yang skill atau unskill

itu tidak dimasalahkan
yang kita permasalahkan ada skill kalau skill dari dulu juga ada kalau skill

Yang kita permasalahkan.
Adalah ketika bicara unskill.
Pekerja kasar.
Pekerja kasar yang ketika bicara misalnya ngaduk semen.
Atau ngangkat-ngangkat besi.
Itu real Anda lihat sendiri?
Itu real ada, bisa dicek.
Ada atau banyak?
Bahkan kemarin di Cikarang kita pernah mendengar satu.
Pernah ada temuan juga.
Bahwa salah satu RPTKA kan untuk komisaris.
Kemudian untuk direksi.
Nah, yang menarik di tulisannya, di izinnya.
Itu direktur diizinnya.
Tapi begitu lihat kondisinya.
Mereka bekerja pada sektor pekerjaan.
Yang unskilled, yang di situ adalah ya.
Skill khusus lah ya maksudnya.
Nggak ada itu skill skill segala macam.
Anda tahu dari mana yang tertulis izin di situ?
Orang yang sama dengan yang tidak.
Itu hasil temuan dari pemerintah, tim juga.
Dan di tahun 2016 juga.
Pernah juga di Cikarang juga.
Ketika bicara Cikarang ya saya pastikan itu.
Karena saya tinggal di sana juga.
Di sebuah proyek.
Yang tenaga kerja asing mengerjakan pekerjaan-pekerjaan.
Yang semestinya orang Indonesia itu bisa melakukan itu.
Oke, saya akan lanjutkan ke Anda nanti.
Tapi saya ke Pak Timbul dulu.
Hari ini KRPI begitu ya, opsi ada di dalamnya ya.
Salah satu KRPI.
KRPI ini kalau kita lihat.
Ketua umumnya kan Ibu Rike Diah Pitaloka begitu ya.
Ini politisi PDI Perjuangan.
Artinya pendukung Pak Jokowi di pemerintahan.
Ini serikat pekerja di KRPI ini.
Apakah memang kemudian secara jelas atau simbolis saja?
Datang ke istana itu sebagai bentuk dukungan.
Yang kemudian seperti menyerahkan lima maklumat.
Tapi sebenarnya itu adalah dukungan kepada Pak Jokowi untuk 2019.
Ya, jadi sebelumnya saya mau mengucapkan selamat Hari Buruh Internasional.
Kepada semua pekerja, semua buruh dan sebagainya.
Nah, jadi memang kalau kita mau merujuk pada sejarah.
Mei ini kan gerakan pekerja, gerakan buruh.
Untuk mencapai kesejahteraannya.
Bukan gerakan politik yang relatif.
Ya, kalau sekarang ini.
Udah gerakan dukung mendukung ya.
Nah, kami Politiknya.
Politik praktis Politik praktis kira-kira gitu.
Nah, kalau kami dari Konfederasi Rakyat Pekerja Indonesia.
Dalam panca maklumat yang kita sampaikan kepada istana.
Itu memang tidak ada konteks dukung mendukung.
Kalaupun dikatakan tadi.
Mbak Rieke Diah Pitaloka.
Konfederasi kami ini sudah lama.
Sudah lama kita berproses.
Nah, memang kesepakatan dengan lima federasi.
Memang Mbak Rike yang kita usung sebagai ketua umum.
Tetapi kalau kita lihat daripada panca maklumat ini.
Ini benar-benar masalah isu.
Pertama, masalah industrialisasi.
Bahwa kita sedang mengalami deindustrialisasi.
Oleh sebab itu kita mendukung.
Bagaimana industri kita bisa kuat.
Karena dengan ada industri yang kuat.
Akan terserap lapangan kerja.
Terbuka lapangan kerja.
Dengan terbuka lapangan kerja.
Akan ada pengurangan pengangguran.
Akan ada penghasilan bagi pekerja.
Nah, tetapi memang kita ada kekasan sedikit.
Bahwa industrialisasi yang mau kita dorong ini.
Adalah harus didasari oleh blueprint.
Dengan hasil riset.
Tidak sekedar hanya ada industri, ada industri.
Nah, kemudian kita juga turunkan lagi dengan namanya.
Bagaimana ada trilayak.
Kemudian juga dengan jaminan sosial.
Bahwa jaminan sosial ini adalah sebuah keniscayaan.
Upah layak, hidup layak, pekerjaan layak dan sebagainya.
Nah, tapi dengan jaminan sosial.
Kita dorong bahwa akan terjadi peningkatan IPM.
Indeks pembangunan manusia.
Nah, bagaimana pekerja ketika sakit dan keluarganya?
Bisa mudah akses pembiayaannya.
Bagaimana pekerja ketika mengalami kecelakaan kerja.
Punya akses pembiayaan di cover oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Ketika meninggal, ahli waris tidak sulit.
Untuk melakukan proses proses pembiayaan.
Kesimpulannya sebenarnya adalah lebih pada isu.
Isu tentang perbaikan kesejahteraan bagi para pekerja buruh.
Dan ini memang adalah sebuah proses.
Kalau kita mau katakan, misalnya seperti BPJS Kesehatan.
Pekerja buruh kita yang formal ini ada 40 juta.
Sekarang itu masih sekitar 11 juta, hampir 12 juta.
Kita dorong terus bahwa masih banyak pekerja-pekerja kita.
Yang belum terdaftar dilindungi oleh BPJS Kesehatan.
Kita main isu semuanya.
Bahwa siapa pun itu tidak terjadi masalah.
Ada faktor ketika ada faktor salah satu politisi PDI Perjuangan.
Yang menjadi ketua umum di KRPI.
Atau Konfederasi Rakyat Pekerja ini datang ke istana.
Bukan dengan membawa dukungan.
Tenang Pak Presiden.
Meskipun di Istora ada dukung Pak Prabowo.
Tapi di sini buruh mendukung Pak Presiden.
Kami tidak pernah bicara dalam lima federasi itu.
Untuk bicara siapa tokoh untuk pemilu.
tidak ada sama sekali ya
Di 2019 tidak ada.
Kita sepakat untuk terus bermain dengan isu perjuangan.
Perbaikan kesejahteraan. Perbaikan kesejahteraan.
Kita tahan dulu situ. Saya tanya.
Nah, kalau KSPI kok dukung mendukung tidak bermain isu.
Soal bagaimana mensejahterakan buruh dan pekerja.
Anda setuju tidak dengan pendapat yang
Yang disampaikan oleh Bang Timbul.
Bahwasannya Trilayak setahu saya.
Itu ketika Piagam Marsinah.
Itu sudah termasuk semua, Bang.
Dan itu adalah salah satu kontrak politik saat itu.
Sebagian teman-teman buruh dengan Jokowi.
Cuma istilahnya aja mungkin berbeda.
Layak atau segala macam.
Dan ketiganya sampai dengan hari ini.
Ketiganya saat itu.
Yang berkuasa adalah Pak Jokowi.
Tidak ada satupun menurut saya yang masuk atau yang sudah dijalankan.
Sementara kami pun sebetulnya bicara tentang isu.
bukan hanya persoalan dukung mendukung

Ada 10 kontrak politik yang kami ajukan.
Yang kita diskusikan di banyak.
Ada kontrak politik.
Betul, ada kontrak politik ada 10 hal.
Yang pertama berkaitan dengan upah tentu.
Kemudian berkaitan dengan perumahan buruh.
Berkaitan dengan transportasi.
Berkaitan dengan pensiun.
Yang kita tahu negara kita itu kaitan dengan pensiun.
Hak hak pensiun buruh itu sangat sangat rendah.
Kemudian kita juga bukan hanya isu buruh.
Kita juga bisa bicara isu masyarakat.
Yaitu tentang pendidikan, pendidikan murah.
Kemudian kita bicara juga tentang bagaimana ekonomi dan banyak hal.
Dan tadi sudah disepakati.
Kemudian tadi sudah ditandatangani oleh Prabowo.
Karena itu mendukung nama itu.
Karena itu mendukung.
Dan tidak tiba-tiba Pak Prabowo.
Tidak tiba-tiba Prabowo.
Banyak tokoh yang kita hadirkan.
Betul, proses.
Pak Rizal Ramli kita ajak diskusi.
Kemudian beberapa tokoh kita ajak diskusi.
Cuma menurut kami di antara semua, ya maaf.
Kalau tokoh A kemudian dia tidak mempunyai partai.
Harapan mereka untuk menjadi seorang calon presiden.
Dengan sistem kita sekarang kan sulit.
Mencoba untuk realistis.
Pemikiran-pemikiran politik praktis pun tidak terhindarkan.
Betul. Kalau toh hari ini kita bicara Prabowo.
Bukan anti Prabowo-nya.
Karena di antara calon-calon yang lain.
Yang harapan kita besar di situ.
Sementara dengan yang sekarang.
Dengan Pak Jokowi.
Kan sudah selama periode itu sudah ada kontrak politik.
Ternyata tidak dijalankan.
Ternyata dari tiga.
Yang saya tahu itu dari tiga.
Yang disebut Piagam Marsinah.
Tidak ada satupun bicara upah layak muncul PP 78.
Bicara dengan kehidupan layak juga jauh dari harapan yang ada.
Kalau sejauh ini sebelum kita break.
Kalau pandangan Pak Timbul masih menagih janjinya.
Tetapi yang satu sudah mengoreksi.
Nggak bisa memenuhi janji begitu ya.
Kurang lebih seperti tadi. Kang Ubed.
Kang Ubed akan berikan analisis.
Dan juga Mas Timbul lagi nanti.
Prime News masih akan segera kembali mengulas tentang hal ini.
Oke, kita sekarang akan dengarkan analisis dari Bang Ubedillah Badrun.
Sebagai akademisi politik dari UNJ.
Bagaimana Kang Ubed Anda melihat?
Yang satu menggelar acara di Istora.
Yang satu lebih baik mendatangi istana langsung.
Menyampaikan lima maklumat.
Walaupun tadi disampaikan ini bukan soal dukung mendukung.
Atau tidak mendukung Pak Jokowi begitu.
Tapi perwakilannya sih mudah ditemui oleh pihak istana.
Kalau KSPI tadi walaupun ke istana nggak ditemuin gitu ya.
Dalam pandangan politik dua-duanya sama saja, Mas.
Artinya sama-sama berisiko memunculkan satu interpretasi politis.
Kenapa? Karena pertama kalau KSPI jelas ya.
Ujungnya kemudian Prabowo yang KRP.
Itu jelas ada Rike dan ada istana.
Jadi ketika sebuah entitas buruh ini bergerak.
Lalu ada tokoh politik.
Itu nggak bisa lepas dari interpretasi politik.
Nggak bisa.
Karena melekat pada dirinya adalah anggota DPR.
Apalagi kemudian jelas bahwa Rike adalah anggota partai politik.
Jadi itu tidak bisa kemudian lepas dari tafsir politik.
Yang kedua, saya kira subtansi di antara dua organisasi besar buruh ini.
Sebetulnya sama juga.
Jadi mereka menuntut berbagai persoalan buruh, ya, hak hak buruh.
Yang disebut Sepultura, yang disebut ini lima maklumat.
Saya baca itu sebetulnya substansinya sama itu.
Jadi ada persoalan kesejahteraan buruh yang belum terpenuhi.
Ada persoalan hak pekerjaan yang belum terpenuhi dan lain-lain.
Nah, persoalannya kan kemudian.
Apakah ada jaminan siapa pun presidennya?
Yang dipilih, yang didukung ya.
Yang didukung itu mampu menjalankan tuntutan tuntutan itu.
Kontrak politik tidak terlalu sakral sekarang.
Kontrak politik bisa menjadi sakral.
Kalau buruh tetap mengawalnya kan.
Makanya buruh minta apa? KSPI ya.
Ksp nya jadi menteri kan gitu.
Sebenarnya dalam rangka untuk mengawal.
Tetapi maksud saya adalah.
Ini kan ada persoalan kebijakan makroekonomi.
Itu yang kemudian mempersulit penguasa untuk memenuhi keinginan buruh.
Misalnya kenapa misalnya.
Ini kan sering kali terjadi pertentangannya.
Antara undang-undang tenaga kerjaan.
Nomor 13 tahun 2003 itu.
Itu sering bertentangan dengan berbagai peraturan.
Peraturan di bawahnya.
Ada pasal 43 Undang-Undang 2003 itu.
Kemudian bertentangan dengan.
Atau berbeda tafsir terkait dengan peraturan presiden 20 2018 ini.
Soal PTKP.
Termasuk juga tentang misalnya penghapusan bahasa dan lain-lain itu.
Ini apa yang membuat ini terjadi?
Ada kebijakan makroekonomi yang kemudian.
Ya, dalam tanda petik ya.
Saya melihat ini justru mengendalikan kekuasaan.
Sehingga presiden sulit untuk.
Karena itukah kemudian presiden memerlukan juga pihak buruh ada di sisinya.
Sebagai upaya dukungan terhadap dirinya.
Ketika di sisi lain.
Harusnya presiden itu bisa menangkap pesan buruh.
Jadi mengapa presiden tidak berdaya di hadapan pengusaha misalnya?
Sehingga kemudian keluar PP 78 2015 itu.
Sebabnya nampak presiden tidak berada dalam barisan.
Buruh secara utuh.
Kalau presiden berada di barisan buruh secara utuh.
Maka prosesnya punya kekuatan bargaining.
Presiden dengan pihak pengusaha sehingga.
Itu bisa duduk bersama.
Kenapa misalnya dewan pengupahan jadi kacau itu kan?
Saya kira persoalannya ada di situ.
Nah, kalau kemudian posisi presiden justru malah menjauh dari buruh.
Padahal puluhan juta pemilih ini adalah buruh.
Yang mereka punya hak politik.
Di saat yang sama juga mereka punya hak kesejahteraan.
Itu juga menjadi persoalan.
Di sisi lain pengusaha kan bukankah memang satu elemen yang harus dipertimbangkan juga oleh presiden?
Makanya kan kalau dalam logika Dewan Pengupahan di Undang Undang 13 2003 itu.
Itu harus duduk bersama, Mas.
Jadi pemerintah yang disebut dengan tripartit itu.
Pemerintah, pengusaha, dan perwakilan buruh.
Nah, begitu PP 78 2015 itu dikeluarkan.
Ini tidak berfungsi lagi karena berlaku perhitungan inflasi dengan angka pertumbuhan ekonomi.
Jadi ini akibatnya kemudian buruh menganggap ini tidak merespon keinginan buruh gitu.
Nah, saya kira ini yang nanti akan dihadapi oleh teman teman buruh.
Makanya sebetulnya buruh ini kasihan juga.
Mereka ketika melakukan seperti ini dinilai sangat politis.
Tetapi ketika kemudian mereka mendirikan partai.
Rakyat secara umum juga nggak banyak yang dukung karena selalu gagal kan. Tahun 99.
Anda kenapa demikian bisa demikian?
Karena ini kan ada problem konsolidasi internal buruh yang juga belum tuntas.
Dan termasuk kenapa kemudian banyak buruh yang.
KRPI ke istana, KSPI dukung calon yang lain. Dan seterusnya kan itu.
Ya, saya kira itu persoalan.
Jadi PR terbesar buruh adalah konsolidasi internal.
Lalu yang kedua adalah sebetulnya saya melihat posisi buruh itu bisa saja dia menjadi partai.
Tetapi ketika kemudian.
Dengan sistem hari ini, sistem politik yang seperti ini.
Memang buruh cukup berat untuk mendirikan partai politik.
Karena harganya bisa miliaran, triliunan, Mas, untuk mendirikan partai politik sehingga lolos untuk pemilu.
Memperjuangkan kepentingan itu kan sebuah bagian dari politik sebenarnya kan.
Memperjuangkan kepentingan agar kepentingan itu tercapai dengan berbagai cara.
Bahkan dengan berbagai kemungkinan.
Makanya kemudian itu disebut sebagai politik.
Apakah kemudian dengan datang ke istana itu sebagai sebuah gerakan agar bisa mendorong kepentingan itu tersalurkan dengan cepat?
Misalnya ada beberapa hal yang menjadi janji tadi masih akan ditagihkan kembali dalam lima maklumat misalnya dalam bahasa KRPI.
Ataukah lebih cenderung lebih baik konsolidasi internal seperti kata Kang Ubed untuk kemudian bisa menyuarakan kepentingan buruh itu tersistematis, terstruktur dalam sebuah partai?
Jadi begini, kami ya gerakan buruh ini, serikat-serikat pekerja, serikat buruh, merayakan May Day ini kan sudah lama ya.
Dan di istana.
Saya sering juga ke istana.
Bertemu waktu itu dengan Pak SBY juga.
Walaupun dengan Menteri Tenaga Kerja.
Jadi datang ke istana itu bukan menjadi simbol dukung mendukung.
Memang udah menjadi kebiasaan juga.
Seorang apa gerakan apa organisasi buruh ya SPMI juga pernah datang untuk datang ke istana.
Kalau yang sekarang ini KSBSI, KSPSI.
Ya kami juga.
Jadi tidak ada.
Untuk diformat bahwa datang kami ke istana untuk mendukung mendukung.
Ini sudah menjadi hal yang biasa menurut saya.
Nah, cuma kan kita kembali prosesnya adalah bahwa kami ini dalam rangka bermain isu yang memang kalau kita katakan dalam panca maklumat.
Bukan berarti semuanya belum ada. Ada.
Jadi ada bagian dari mengapresiasi kerja dari pemerintah juga.
Bahwa namanya buruh itu menurut penelitian kami di OPSI.
Sepuluh tahun, 15 tahun masih belum punya rumah.
Tapi sekarang sudah ada akses dengan keluarnya Peraturan Menteri Tenaga Kerja Nomor 35 tahun 2016.
Bahwa dia sebagai peserta JHT bisa punya akses untuk mendapatkan KPR, uang muka perumahan ke BTN.
Kan sudah dibuka.
Jadi ada sukses story di situ.
Tetapi belum banyak iya.
Kan ini adalah proses.
Kemudian juga misalnya tentang jaminan pensiun.
Selama ini kan pensiun itu hanya pegawai negeri sipil.
Sekarang sudah ada.
Nah, mengenai sekarang ini jumlahnya masih sekitar 15 juta dari 40 juta, itulah proses.
Ya, bahwa ada hal yang belum sempurna, itulah memang proses kita.
Demikian juga jaminan hari tua, tabungan kita.
Kecelakaan kerja, kematian maupun tadi kesehatan.
Banyak pekerja selama ini takut berobat.
Nah, hari ini datang ke istana untuk meminta yang belum-belum tolong diselesaikan.
Nah, demikian juga maklumat kami yang pertama.
Bahwa di era 4.0 ini kan sebuah keniscayaan.
Dunia industri berkompetisi.
Kami meminta pemerintah, pemerintah perhatikan pihak pekerja, perhatikan pihak industri.
Kami tidak meminta untuk selalu di nomor satukan.
Karena apa? Dengan adanya industri yang kuat berbasis riset.
Maka membuka lapangan kerja, kami ini.
Dampak ikutannya yang dicari. Nah, dengan.
Daya beli. Dengan demikian kita bisa membuat barang dan jasa yang diproduksi lebih bergeliat.
Itulah perputaran ekonomi hidup, kan begitu.
Tidak menjadi sebuah pengusaha harus kita kalahkan, pekerja kita tidak.
Ketika pengusaha itu kondisinya baik, industri bagus, maka dampak ikutannya kepada para pekerja dan buruh.
Nah, oleh sebab itu memang kalau dibilang tadi oleh Bang Obon ada persoalan.
Iya, persoalan ada. Nah, oleh sebab itu kita dorong juga bagaimana pengawasan.
Pengawasan ini lebih proaktif, lebih sistemik supaya hal-hal yang disebut kasus per kasus ini bisa sedikit demi sedikit dikurangi.
Apresiasi hasil yang sudah ada dari kerja pemerintah walaupun belum menyatakan dukungan kepada pemerintah secara langsung untuk 2019.
Dan memang itu tidak pada poin kita untuk tidak untuk mengatakan.
Walaupun Kang Ubed sendiri menilai tetap.
Ya itu interpretasi nggak apa-apa, itu memang hal yang biasa ya. Tapi kan saya katakan tadi gini.
Kami lima federasi ini sudah bersepakat tidak masuk pada ranah dukung mendukung.
Mengenai kita mendukung Mbak Rike sebagai ketua umum, kita sudah bicarakan risiko-risikonya.
Resiko apa maksudnya?
Akan cenderung kepada.
Di-matchkan bahwa ini bagian daripada satu partai besar. Tetapi kita bilang keputusan ada di 5 federasi.
Ya, tidak menjadi sesuatu yang kita menjadi underbow seorang ketua umum.
Ataupun dinaikkan lagi, saya Bang Mas Ubed bilang sebuah partai tertentu, enggak.
Nah, kita juga bicara dengan isu-isu yang realistis. Misalnya nih, seperti ini saya mau coba konfirmasi ya.
Prabowo mengatakan kalau jadi presiden akan hapuskan outsourcing. Sama seperti waktu Anies dan Sandiaga Uno.
Kami akan hapuskan outsourcing. Saya pikir DKI Jakarta apakah bisa mengeluarkan perda yang bisa mengalahkan undang-undang gitu loh.
Menurut saya enggak.
Nah, demikian juga misalnya.
Prabowo jadi presiden. Dihapuskanlah outsourcing itu. Outsourcing itu ada dua jenis, pekerjaan, outsourcing pekerjaan, outsourcing pekerja.
Outsourcing pekerjaan zaman Belanda sudah ada. Ada di KUH Perdata 1665. Jadi itu sudah proses yang lama.
Dan berikutnya pasal 64, 65, 66 yang merupakan aturan tentang outsourcing alidaya, penyerahan sebagian pekerjaan, itu sudah berkali-kali di judicial.
jadi maksud anda secara sederhana yang dimaksudkan
Yang dimaksud Prabowo itu hanya janji-janji saja.
Menurut saya begitu.
Oke, langsung jawab KSP bagaimana?
Menurut saya begitu karena faktanya judicial review mengatakan begini, Mahkamah Konstitusi, bahwa pasal 64, 65, dan 66 sudah 3 kali disebutkan tidak melanggar konstitusi.
Dijawab oleh KSP ya.
Setelah jeda berikut ini, apakah KSPI juga hanya akan tertelan pada janji-janji saja ataukah sudah ada hal detail yang sudah dikawal oleh KSPI?
Prime News segera kembali dengan ulasannya.
Ada banyak hal tadi yang disampaikan oleh Bang Timbul ya. Mungkin KSPI bisa langsung kemudian menjawabnya seperti terlena oleh janji-janji.
Terutama dicontohkan tadi yang real ya soal outsourcing itu yang akan sulit memang dihapuskan.
Ya, pertama sedikit saya koreksi apa yang disampaikan oleh Bung Timbul bahwa pensiun itu bukan ketika.
sebelum itu dalam undang undang itu

Sebelum itu dalam Undang-Undang Badan Penyelenggara Jaminan Sosial itu udah ada.
ada beberapa keberhasilan tadi yang ada koreksi ya bang timbul
Ya kalau tadi dibilang zamannya Pak Jokowi itu sesuatu yang menurut saya salah.
Kemudian yang kedua tentang program perumahan rakyat.
Seingat saya juga bukan zamannya Jokowi.
Mungkin dia hanya melegitimasi apa yang namanya peraturan menteri.
Tapi sesungguhnya bantuan dari dulu namanya Jamsostek, sejak zaman Gus Dur, kemudian zaman SBY itu sudah masuk atau sudah berjalan.
Cuma memang mekanismenya saja mungkin.
Jadi maksud Anda belum ada keberhasilan atau
Kalau misalnya tadi bisa pensiun, undang-undangnya BPJS.
Dan undang-undang BPJS bukan zamannya Jokowi, tapi zamannya SBY.
Tentang tadi apa pengembangan perumahan atau bantuan perumahan buat pekerja, itu pun bukan zaman Jokowi.
Jauh sebelum itu udah ada.
Jadi kita menganggap itu nol ketika bicara Jokowi.
Kemudian tentang apakah ketika kami melakukan kontrak politik, kemudian kami dibohongi dalam bahasa kasar.
Kalau kita fair, kalau KSPI.
Kita dukung Anies menjadi gubernur DKI.
Hari itu juga ketika beliau Anies Sandi.
Tidak sesuai dengan kontrak politik yang dilakukan.
Kita nyatakan Anies adalah pembohong.
Kemudian masuk dan kita nyatakan dukungan.
oh itu yang waktu itu ya
Kita fair.
Nah, fairnya kita harusnya juga sama dilakukan.
Pada saat trilayak tidak laksana.
Sampaikan juga bahwa.
Kali ini, tapi kan itu belajar ya.
Belajar dari yang pernah terjadi.
Dengan Anies Sandi saat mendukung sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI.
Anda sebut ketika itu bohong.
Nah, apa yang membuat kembali Anda kemudian sekarang percaya dengan janji yang lain?
Katakanlah Pak Prabowo ini kan masih satu partai juga dengan apa namanya Pak Sandi ya.
Dan Pak Prabowo ini juga sebagai ketua umum partai yang mendukung Pak Anies Sandi.
Dalam Pilgub DKI.
Nah, apa yang kemudian buat KSPI kembali percaya begitu?
Dengan janji yang kurang lebih sama.
Pilihan kami buruh ketika bicara politik itu dua.
Satu, udah biarin aja.
Buruh mau nyoblos siapa, mau datang ke TPS atau enggak segala macam, kita biarkan momentum itu.
Kemudian yang kedua, kita masuk dalam persoalan politik.
Nah, kami memilih pada persoalan dukung mendukung.
Ketika kami tidak masuk dalam wilayah dukung mendukung, kemudian kita biarkan orang sesuai dengan pilihannya masing-masing.
Momentum ini akan lepas.
Padahal kita tahu.
Momentum apa yang dimaksud?
Katakan kita instruksikan.
Terserah lu milih siapa, milih siapa, kita hand up.
Kemudian proses selesai.
Apa yang didapat oleh teman-teman buruh?
Bagi kami sebelum kita mempunyai partai politik, sebelum kita mengkonsolidasikan lebih jauh.
Yuk kita punya kekuatan, kita sebagai presser, kita segala macam.
Kemudian kita berkonsolidasi, maka kita tentukan pilihan seorang.
Apakah nggak kapok bahasanya itu dibohongin?
Bisa saja terjadi.
Kontrak politik segala macam sangat mungkin terjadi.
Tapi kami yakin kalau dengan Pak Anies kemarin mungkin ada suatu hal yang belum tepat.
Kemudian seandainya besok Pak Prabowo.
Juga mengkhianati juga.
Kita nggak akan kapok.
Kita akan terus pilih-pilih.
Saya yakin suatu saat Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memilih, akan menurunkan orang yang memang betul.
Jadi maksudnya kalau kalian nggak sesuai dengan kontrak politik atau janji lagi.
Dan bukan hanya persoalan bohong.
Dan pemimpin yang telah melakukan itu secara moral cacat moral.
Kalau dia tidak menandatangani komitmen tadi.
Katakanlah tentang upah, persoalan-persoalan yang lain.
Sebagai seorang pemimpin yang cacat moral.
Ya bagi kami.
Berebut suara kekuasaan, suara buruh demi kekuasaan ini.
Anda melihat trennya masih apakah memang ini karena berbarengan dengan menjelang tahun politik itu?
Dan seberapa signifikan sebenarnya ketika tadi diklaim ya, belum.
Belum dijawab 10 juta itu menghitungnya bagaimana.
Bagaimana kemudian seberapa signifikan?
Apakah memang bisa dijamin 10 juta itu akan suara itu bisa akan solid?
Tidak akan berbeda dan lain sebagainya.
Tidak ada jaminan.
tidak ada jaminan
Jaminan dalam politik.
Bahwa buruh memiliki jumlah suara yang sangat besar.
Kurang lebih 40 jutaan ya.
Jadi angka yang sangat signifikan.
Kalau solid ya.
Makanya tadi saya kasih PR konsolidasi internal.
Buru memang harus beres begitu.
Kemudian yang kedua.
Sebetulnya saya mengapresiasi, Mas, di satu sisi.
Kedua organ buruh ini.
Karena mereka sudah mulai memiliki kesadaran politik.
Jadi selama ini buruh itu menjadi objek.
Karena mereka tidak memiliki kesadaran politik.
Politik gitu ya.
Begitu apolitik hanya menjadi objek.
Maka ketika mereka punya kesadaran politik.
Mereka sudah mulai kritis kan.
Bahwa buruh jangan semata mata dijadikan sebagai objek politik.
Tapi juga buruh ini punya suara gitu.
Maka dengan cara kontrak.
Dengan cara mendatangi elit.
Itu saya kira itu poin penting.
Untuk era buruh sekarang.
Sehingga buruh tidak diam kan.
Di dalam berbagai persoalan.
Kalau soal janji, Mas.
Ya semua saya amati ya.
Dari presiden ke presiden itu semuanya banyak kebohongannya juga.
Termasuk juga maaf presiden sekarang juga.
Banyak hal yang kemudian tidak.
Belum ditepati atau bohong menurut Anda?
Ya ada juga kebohongannya.
Misalnya janji tidak impor daging.
Banyak tidak impor garam.
Itu kan banyak janji-janji yang kemudian tidak ditepati.
Dan itu adalah.
Ada satu fenomena.
Ada dua hal yang kemudian kontradiksi kan.
Ketika mereka di panggung politik.
Mereka di panggung depan politik.
Itu sering kali kemudian memang menjanjikan kepada publik.
Termasuk menjanjikan kepada buruh.
Untuk menerima aspirasi buruh itu.
Tetapi begitu mereka berada dalam kekuasaan dan dalam jeratan mekanisme global.
Di situ mereka tidak berdaya.
Makanya sesungguhnya yang diperlukan adalah.
para buruh ini masih tidak berdaya
Para buruh tidak berdaya.
Di saat yang sama presiden juga tidak berdaya gitu.
Ini kan ada problem lain, Mas Indra.
Ini terkait dengan sistem politik yang berbiaya mahal.
Kan siapa sih calon presiden yang punya uang 7 triliun? Ya.
Siapa sih calon presiden yang punya uang minimal 3 triliun?
Nggak ada, Mas.
Itu kecuali ada pemilik modal.
Artinya pemilik modal itu juga harus diakomodasi.
Jadi bagaimana bisa duduk bersama.
Tetapi kemudian presiden itu punya kedaulatan, ya kan? Punya.
Punya otoritas untuk kemudian berpihak pada kepentingan rakyat banyak.
Makanya duduk bersama antara presiden, pengusaha dengan buruh.
Itu adalah langkah yang sangat penting.
Sayangnya itu kemudian mulai dimandulkan.
Artinya janji yang sangat keras.
Janji yang sangat meyakinkan itu.
Mulai agak tawar ya dengan adanya.
Realita politik berbiaya mahal tadi.
Itu dilihat tidak oleh KSPI?
Tadi tentang 10 juta dulu.
10 juta dukungan. 10 juta dukungan.
Kalau saya kok malah lebih dari 10 juta.
Juta juga saya yakin.
Sebentar, yang 10 juta saya tanya dari mana kok tambah Anda tambahin 15 juta?
Satu, kita pernah trial di Kabupaten Bekasi.
Saya calon buruh dari independen.
Kemudian tidak ada dukungan dari partai politik.
Kemarin suara saya independen, suara PDI setengah dari suara yang saya dapat.
Itu aja bicara Kabupaten Bekasi.
Kemudian yang kedua, ketika bicara buruh formal dan informal.
Di beberapa kawasan industri, kemudian di beberapa segala macam.
Tugas kami adalah mengkonsolidasikan.
Tugas kami adalah memberikan informasi.
Tugas kami adalah selalu mengkampen, kemudian poin.
Poin tadi.
Sehingga tadi dengan jumlah penduduk itu saya rasa sesuatu yang mungkin.
Dan kalau bicara tadi tentang apa aksi ke istana, ya kami juga ke istana.
Ditemuin juga oleh KSP tidak?
oh kita nggak mau
Oh, kok nggak mau? Nggak mau.
Karena yang nemu.
Sebentar, Anda datang ke istana ingin ditemui siapa?
Ingin ditemui siapa kalau datang ke istana? Hanya
Hanya ingin menyatakan aja. Bukan, bukan, tar dulu.
Tadi ke istana yang nemui bukan Jokowi.
Tadi ke istana yang nemui adalah Pak Muldoko.
Yang kita semua tahu.
Adalah militer.
Kalau toh mungkin dia adalah seorang katakanlah Menko Ekonomi atau seorang yang lain-lain.
Nah, ini tentara ngurusin buruh, nerima buruh.
Yang ada ya itu.
Konteksnya sekarang KSP sebagai staf presiden yang akan menyampaikan ke presiden.
Artinya jauh.
Ketika bicara itu latar belakang seseorang itu pasti sangat berpengaruh.
Karena ketika bicara latar belakang seorang, pengetahuan mereka tentang persoalan buruh.
Itu kan nyambung.
Tapi kalau ketemu Luhut sebagai Menko bisa gak?
Kalau ketemu Luhut pun kita akan pertimbangkan juga.
Ini militer juga. Betul.
Kita akan pertimbangkan juga dari sisi itu.
Karena lihat dari jabatannya tadi.
Dan kita tadi bicara Luhut, bicara segala macam. Betul.
Jadi yang dilihat itu jabatannya sekarang atau latar belakangnya?
Latar belakang, kemudian jabatan.
Dan ini tuh bukan persoalan siapa yang terima.
Keputusan politik yang pertama, kemudian yang kedua.
Kepedulian seorang presiden.
Kepedulian seorang presiden bahwa hari ini tanggal 1 Mei.
Rakyatnya yang berlatar belakang buruh.
Datang menghadap beliau, ya sewajarnya itu diterima.
Secara etika atau segala macam.
Ada 365 hari, masa satu hari nggak mampu nemuin buruh.
Kalau Anda merasa tidak masalah ketemu dengan KSP saja nggak masalah?
Jadi gini, saya mau coba klarifikasi sedikit.
Bahwa outsourcing ini sudah tadi secara hukum ada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kedua, DPR itu kan banyak dihuni oleh pengusaha.
Dan pengusaha itu adalah yang menggunakan outsourcing dan juga pengusaha outsourcing.
Jadi secara prakteknya akan sulit.
Ada juga serikat pekerja aktivis menjadi pengusaha outsourcing.
Kan ini menjadi persoalan.
Berikutnya kalau mau menghapus itu kan harus dibuka apa?
harus di amandemen pasal enam puluh empat enam puluh lima enam puluh enam
Tapi masalahnya, apakah pernah serikat pekerja itu berusaha untuk merevisi?
Belum juga, masih takut sampai sekarang.
Serikat pekerja itu ya? Ini serikat pekerja.
Ini realita di lapangan.
Bahwa mengatakan menghapus outsourcing itu kan nggak bisa.
Harus dinyatakan pasal 64, 65, 66 batal.
Tapi katanya dikawal oleh mereka.
Permasalahannya apakah presiden nanti mengeluarkan perpu pasal 64 65.
Apakah dia berani untuk mengamandemen, merevisi?
Nah, itu persoalan outsourcing dari sisi praktek di lapangan.
Itu kalau Prabowo jadi presiden.
Nah, yang berikutnya.
Saya mau mengatakan begini.
Waktu zaman Jamsostek memang ada namanya program uang muka perumahan.
Tapi sejak 1 Januari 2014, sejak hadirnya BPJS itu dihapus.
Jadi sampai dari 1 Januari 2014 sampai keluarnya Permenaker 35 tahun 2016.
Tidak ada uang muka perumahan ataupun KPR.
Nah, barulah dikeluarkan Permenaker 35 tahun 2016.
Yang di zaman di era Pak Jokowi.
Yang kedua, yang namanya pensiun itu memang amanat.
Tetapi di tanggal 1 Juli 2015 keluarlah.

Yang melegitimasi jalannya program pensiun itu.
Kalaupun 10 juta, statistik yang dikatakan oleh.
Bentar, ini 10 juta ini dukungan maksudnya?
Ya, kita bicara data.
Memang pada saat 98-99 jumlah pekerja yang berorganisasi.
Yang menjadi anggota serikat pekerja bisa 10 juta.
Ini data Kementerian Tenaga Kerja.
Masuk 2011 2012 itu turun 3,4 juta.
Masuk 2015, 16, 17 sekarang ini hanya 2,7 juta.
Yang masuk serikat pekerja ini?
Yang menjadi anggota serikat pekerja.
Jadi dari 40 juta pekerja formal.
Yang menjadi anggota serikat pekerja itu 2,7 juta.
Itu kata data Kementerian Tenaga Kerja.
Nah, itu pun ada dari KSPSI.
Maksudnya macam-macam terbelah.
Ada dari KSPI, ada dari Kasbi, ada dari.
Termasuk dari kami.
Oke, jadi maksudnya dari mana 10 juta?
Nah, kalaupun dibilang bahwa ini menjadi sebuah upaya, ya memang bisa juga.
Tapi kan saya melihat juga serikat pekerja ini secara sosiologis.
Itu kan belum secara kulturil itu masuk ke masyarakat. Gitu.
Ya masih ada eksklusifisme yang ah gue mau di luar gitu loh.
Isu-isu rakyat juga mungkin ada beberapa saja.
Tapi kan belum menjadi sebuah hal yang tune in masuk sebagai bagian daripada rakyat.
Nah, oleh sebab itu dari 2,7.
Oke deh, keluarganya ikut deh.
Kali dua lah ya.
Dua lah. Oke.
Itu pun sudah semua serikat kan.
Ini akan susah menurut saya.
Jadi maksudnya nggak masuk akal.
Ya maksud saya gitu.
Dari isu dari.
Tadi dia gitu.
Jadi artinya itu yang menurut saya harus realistis melihat data.
Satu, kita tidak bicara.
Anggota serikat pekerja.
Kita bicara pekerja.
Ketika bicara pekerja, ada pekerja formal, ada pekerja informal yang di situ.
Dan kit kami dalam hal ini KSPI tidak menganggap anggota KSPI atau segala macam.
Ini ladang, ini situasi yang kami, anggota-anggota kami, kemudian dengan segala tingkatan yang ada.
Dari beberapa kabupaten kota, kemudian dari beberapa provinsi kita akan turun.
Masuk kawasan-kawasan industri, kemudian.
Sampaikan tentang pesan-pesan kontrak-kontrak politik yang ada.
Itu yang akan kami lakukan ke depan ketika memang lagi-lagi dinyatakan Pak Prabowo adalah menjadi calon.
Nah, sekarang kan belum tuh.
Maka sekarang kita lebih kepada proses itu.
Kemudian tentang outsourcing segala macam kayak gitu.
Memang yang banyak kita temukan sekarang ini persoalan yang paling utama di kita adalah tentang persoalan penegakan hukum.
Bicara tentang perusahaan masih banyak yang masih melanggar aturan hukum.
Kemudian baik persoalan tentang pelanggaran aturan hukum tentang upah, tentang kebebasan berserikat, tentang segala macam masih banyak di mana-mana.
Dalam aturan tenaga kerja segala macam, sanksi hukum itu jelas.
Perusahaan tidak membayar upah, jelas pidana.
Perusahaan yang mem-PHK orang karena persoalan serikat pekerja jelas pidana.
Persoalan tentang BPJS itu jelas pidana.
Sampai hari ini dari ribuan perusahaan yang melakukan pelanggaran, kok kami rasanya belum pernah dengar tuh.
Hanya mungkin satu kasus perusahaan yang dipidana, bukannya kita mau perusahaannya dipidana.
Pernah dilaporkan tidak?
Laporan udah, ya kalau laporan sih numpuk.
Ini kan selalu ini bahasa segala macam segala macam.
Dan paling penting adalah selain itu semua, sebagus apa pun aturan tanpa.
Adalah presiden apa kemudian kalau itu?
Presiden punya banyak kewenangan.
Betul, presiden punya banyak kewenangan.
Dan ketika bicara penegakan hukum, satu kaitan dengan kejaksaan memang tugas lembaga lain.
Tapi aturan di kepenyidikan itu masuk banyak masuk khusus ketenaga kerjaan itu menjadi domain dari pengawas ketenaga kerjaan.
Dan di situ adalah tanggung jawab Menteri Tenaga Kerja.
Ketika bicara tentang kerja, dia di bawah presiden.
Oke, nanti kita akan bicarakan.
kita berhenti dulu ya
Ya, kita break dulu ya. Kang Ubed udah semangat untuk mengomentari.
Setelah jeda berikut kita bicara kembali 10 juta dukungan kepada Prabowo Subianto.
Realistis atau tidak?
Di saat break tadi ini ada yang menarik ya, saya kutip sedikit ya Bang Timbul ya.
Bahwa dukung mendukung ini dari buruh ya kepada calon calon ini kan sebenarnya sudah terjadi juga 5 tahun lalu.
ada yang menarik sebenarnya dari berita yang tadi kita baca
Tadi kita munculkan juga komentar dari politisi Golkar soal Pak Said Iqbal begitu dari KSPI yang mendukung Prabowo.
Ini sebenarnya sudah biasa, sebelumnya juga pernah dukung.
Toh saat itu kalah juga. Jadi sebenarnya dukungan dari buruh yang gegap gembita seperti mungkin kita saksikan tadi di Istora Senayan.
Sebenarnya bukan hal yang istimewa juga yang kemudian bisa juga dicontohkan 2014 kalah juga dengan dukungan buruh yang sebenarnya besar juga begitu ya. 2014.

Ada Andi ya waktu itu yang.
Dan lain-lain dukung Jokowi, sementara KSPN dukung Prabowo.
Jadi sama kondisinya.
Sebetulnya sama itu. Jadi ya buruh memang kadang-kadang perlu di dua kaki kan.
Jadi siapa pun yang menang, buruh tetap menang kan.
Yang kedua, saya kira ini kan problem buruh ini mengapa sulit diatasi karena memang tidak ada akses politik yang imperatif di dalam persoalan-persoalan buruh. Misalnya begini.
Kuncinya kan kalau soal outsourcing misalnya.
Itu harus ada revisi Undang Undang Nomor 13 2003.
Siapa yang bisa melakukan revisi itu adalah DPR.
Nah kalau buruh nggak punya wakil di DPR, ya sepanjang sejarah buruh tidak akan berhasil.
Kemudian akhirnya demo saja di depan.
Dia tidak akan pernah berhasil memperjuangkan itu.
Maka saya kira cara untuk dukung mendukung ini sebenarnya hal yang biasa di dalam politik. Itu nggak apa-apa asal kemudian dikawal.
Misalnya perumpamaan ini kan Gerindra dan Prabowo belum pernah dicoba jadi presiden dan menang kan gitu. Kalau Jokowi sudah nih kan dicoba gitu.
Misalnya kalau Prabowo jadi presiden, partai terbesar, berarti ada PR besar buat Gerindra untuk kemudian merevisi undang-undang perburuhan.
Nah, kalau kemudian ternyata partainya kecil, presidennya Prabowo misalnya, itu akan menjadi persoalan.
Jadi maksud saya adalah justru parlemen itu menjadi agenda penting untuk kemudian agar perjuangan buruh.
Agenda-agenda buruh masuk di situ.
Betul, masuk di situ. Nah, kan problemnya tadi saya bilang tidak punya.
Ada Bu Rike Diah Pitaloka yang di KRPI ya, kemudian kan sebenarnya bisa masuk juga agenda-agenda itu ke.
Ya justru gini, maksud saya gini, saya mau mencoba memetakan juga bahwa aktivis buruh yang sudah masuk di DPR sana ada.
Bukan tidak ada. Cuma.
Masalahnya kan mereka juga akan berpatron kepada partainya.
Kan bukan berarti seorang Irma Chaniago gitu ya, dia orang aktivis buruh tulen.
Dia melakukan sesuatu yang di luar Nasdem gitu.
Nggak mungkin juga.
Kalau dibilang jangan, ya apa boleh buat.
Nah, ini kan persoalan bahwa ada di sana ada.
Tapi banyak nggak? Tidak.
Kedua, apakah mau bertentangan dengan patron partainya?
Ini kan persoalan.
Sekarang buruh lagi jadi perhatian.
Itu saya kira sah sah aja kalau buruh misalnya mengajukan calon legislatif dari KSPI misalnya 20 orang.
Tapi kan ke partai, ke partai yang.
ke partai tidak ada masalah
Soalnya yang dimasalahkan Bang Timbul tadi ketika masuk partai pun duduk di DPR juga.
Karena sendiri, Mas. Karena sendiri, karena minoritas ya.
Makanya kemudian saran saya berbondong-bondonglah buruh menjadi anggota DPR sehingga kemudian aspirasi buruh itu betul-betul diperjuangkan.
Kemudian di sana tidak ada yang punya pengalaman buruh.
Kemudian bahkan tidak tahu persoalan buruh.
Maka sepanjang sejarah.
Bondong-bondong untuk menjadi calon legislatif.
Calon legislatif tidak Asal ada maharnya. Asal ada maharnya ya.
Jadi nggak usah ada mahar-mahar.
Tapi mau saya katakan juga begini.
Bahwa di sana, mohon maaf ya, lebih banyak pengusaha daripada buruh.
Ini kan fakta.
Ya, karena sistem politik yang mahal ya. Itu tadi.
Ya, sistem politik yang mahal.
Sekaligus saya tambahin pertanyaan sebelum menanggapi ya.
Sekaligus saya tambahin pertanyaan bahwa begini.
Kondisinya sekarang kan kalau di tahun 2014 dibilang tadi terbelah.
Mungkin yang sekarang terbelah juga mungkin, tapi belum terlalu kelihatan ya.
Walaupun Bang Timbul tadi masih ya bukan.
Nggak langsung lah ya seperti KSPI.
Itu kondisi terbelah.
Menurut Anda ini sebuah kondisi yang sebenarnya positif positif saja.
Demi kepentingan buruh atau akan bertarung juga memang nanti?
Demi mendukung calonnya masing-masing.
Ya, rasanya memang tidak mungkin.
Buruh itu dalam satu suara yang mutlak.
Semua orang punya kepentingan.
Semua orang punya organisasi.
Yang lain-lain pasti.
Ancaman atau terjadinya perbedaan itu sesuatu yang biasa.
Tetapi yang menarik bagi saya adalah tadi ketika bicara.
Trilaya kemudian Sepultura sama.
Ya harapan kita ketika misal Pak Jokowi menjadi.
Yang kedua kali itu bisa terrealisasi.
Atau ketika Pak Prabowo kemudian menjadi seorang presiden.
Maka tuntutan-tuntutan yang tadi itu bisa kita.
Bisa dikawal kemudian kita realisasikan.
Kalau soal masuk DPR bagaimana buruh?
Perlu partai politik sendiri akan ada rencana membuat.
Seperti itu atau lebih baik dukung calon tertentu saja?
Ya, pertama ketika kita bicara partai politik.
Saya sepakat biaya politiknya mahal.
Kemudian yang kedua juga banyak persoalan konsolidasi yang lain-lain.
Bagi kami yang penting itu politik itu ada dua.
Bagi gerakan buruh.
Satu, kita membuat partai politik.
Atau sementara dimagangkan dulu di partai politik.
Dan kami sekarang sedang menempuh cara yang kedua.
Cara yang kedua, karena kita belum punya partai politik.
Kita akan lakukan proses-proses tadi.
Penutup singkat saja Kang Ubed.
Akhirnya ini tahun menjelang tahun politik.
Biasa berbagai elemen masyarakat selalu ditawari dengan janji-janji.
Kebetulan hari ini adalah kemudian hari buruh.
Maka di sinilah para politisi menebar janji kepada para buruh.
Tapi poin garis bawah Anda akan seperti apa?
Apakah ini hanya akan berulang menjadi siklus politik?
5 tahunan setiap menjelang pemilu selalu ada janji janji segar.
Kemudian kecewa, konferensi pers.
Berubah janji dukungan.
Berubah dukungan lagi dan lain sebagainya.
Ya, pertama saya mengapresiasi semangat buruh ya.
Di dalam Hari Buruh hari ini.
Kemudian yang kedua juga buruh harus siap-siap kecewa.
Karena politik kita penuh dengan tebar pesona.
Dan kemudian berakhir dengan kekecewaan.
Maka poin kuncinya adalah ketika buruh sudah membuat komitmen dengan partai tertentu.
Atau dengan elit tertentu.
Itu betul-betul diperjuangkan.
Sampai semaksimal mungkin agar kemudian agenda buruh masuk dalam agenda politik.
Baik, terima kasih Bapak-bapak telah bergabung bersama kami.
Prime News malam ini kita mengulas tentang suara buruh.
Terutama di tahun politik menjelang pemilihan presiden 2019.
terima kasih selamat malam